Tak terima termosnya pecah saat ditertibkan Satpol PP,
Seorang pedagang kopi keliling menusuk perut seorang petugas Satpol PP di Jakarta.
Peristiwa bermula ketika anggota Satpol PP Kelurahan Menteng
Yang menjadi korban penusukan Bagus Ribut Wahyudi.
Disiagakan untuk menjaga agar pedagang tidak melintas di Jalan MH Thamrin pada Kamis pagi.
Dia menghalau pedagang kopi yang ingin melintas ke wilayah Menteng.
Namun sang pedagang berinisial R tak terima.
Korban kemudian menyita termos pedagang agar mau ditertibkan.
Namun keduanya justru berebut termos hingga termosnya pecah.
Hal itu membuat R kalap dan mengambil gunting lalu menusuk perut korban hingga korban terkapar.
Pedagang berinisial R pun dibawa ke Polsek Metro Menteng.
Sementara korban dilarikan ke rumah sakit.

gak mau tahu yaudah
Ini badan jalan bukan punya kamu ya.
Saya tahu. Gak mau tahu. Ya udah, ini badan. Gak usah bodoh-bodohan. Gak usah
Penertiban parkir liar di Rawamangun, Jakarta Timur pada Kamis siang diwarnai kericuhan.
Petugas Udin Perhubungan bersih tegang dengan penjaga keamanan rumah makan.
Saat petugas akan menderek mobil yang parkir di bahu jalan.
Keduanya sempat saling dorong hingga polisi yang turut dalam razia parkir liar menengahi keduanya.
Dalam razia ini total 12 kendaraan diderek dan dikenakan sanksi denda.
Sebesar Rp500.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.